Jaksa Penuntut Umum menolak semua pledoi atau nota pembelaan terdakwa Kuat Maruf dan juga kuasa hukumnya.
Hal ini disampaikan secara bergantian oleh tim JPU pada persidangan lanjutan perkara dugaan pembunuhan berencana terkait kematian Yosua yang digelar di PN Jakarta Selatan pada Jumat pagi.
JPU menyebut pledoi yang disampaikan terdakwa Kuat Maruf hanya merupakan hal semu bersifat argumentasi dan curahan isi hati terdakwa dari Kuat Maruf saja.
JPU juga menolak isi pembelaan dari penasihat hukum terdakwa Kuat Maruf.
Berdasar fakta di persidangan, JPU menyebut isi pledoi dari kuasa hukum terdakwa tidak logis.
Dalam kesimpulan pembacaan repliknya, JPU ajukan permohonan kepada majelis hakim agar pledoi kuat serta penasihat hukumnya harus dikesampingkan.
Menjatuhkan putusan seperti yang sudah dibacakan pada Senin 16 Januari pekan lalu.
Di mana Kuat dituntut pidana 8 tahun.
Penjara. Atas tanggapan replik JPU ini, Majelis Hakim memberikan kesempatan penasihat hukum terdakwa untuk menanggapi pada Selasa 31 Januari pekan depan.
Berdasarkan keseluruhan uraian tersebut di atas, kami tim penuntut umum dalam perkara ini berpendapat bahwa pledoi tim penasihat hukum haruslah dikesampingkan.
Selain itu, uraian-uraian.
Pledoi tersebut tidaklah memiliki dasar yuridis yang kuat yang dapat digunakan untuk menggugurkan surat tuntutan tim penuntut umum.
Berdasarkan hal-hal tersebut di atas, penuntut umum memohon kepada majelis hakim yang memeriksa dan mengadili perkara ini untuk.
Menolak seluruh pledoi dari tim penasihat hukum terdakwa Kuat Ma'ruf.
Menjatuhkan putusan.
Sebagaimana diktum tuntutan penuntut umum yang telah dibacakan pada hari Senin tanggal 16 Januari.
Demikian deprik tim penuntut umum atas pledoi tim penasihat hukum terdakwa Kuat Ma'ruf yang telah kami bacakan dalam persidangan hari ini, Jumat tanggal 27 Januari.
Selanjutnya, kami menyerahkan sepenuhnya kepada majelis hakim yang mulia.
Untuk memutuskan perkara ini dengan seadil-adilnya.